Uangnya nggak usah di kantongnya aja, dikantongi. 10.000 yang nanggung Putri, tuh Putri.
Kasih uangnya, kasih. Kasih tuh sama tuan rumah. Nanti ntar. Tuh, tuh.
Damiri diterima dari Mbak Putri. Tepuk tangan dulu ibu-ibu, gratis. Tapi nanti milih Putri ya.
Pernyataan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan ini sontak viral di media sosial. Ketua Umum
Partai Amanat Nasional itu diduga memanfaatkan agenda bagi-bagi minyak goreng sebagai syarat.
Agar warga mendukung anaknya Putri Zulfia Savitri.
Futri merupakan calon legislatif PAN Dapil Lampung 1.
Melansir Detikcom, juru bicara PAN Viva Yoga mengklarifikasi video viral itu.
Viva menegaskan jika acara pada 9 Juli itu adalah agenda partai di Lampung.
Bukan agenda Zulhas sebagai Menteri Perdagangan.
Presiden Joko Widodo pun turut angkat bicara.
Presiden Jokowi mengingatkan Zulhas agar fokus bekerja.
Terutama dalam menstabilkan harga bahan pokok.
Ya.
Saya minta semua menteri fokus bekerja.
Kalau Menteri Perdagangan ya urus yang paling penting.
Seperti yang saya tugaskan kemarin.
Bagaimana menurunkan harga minyak goreng berada di 14.000 atau di bawah 14.000.
Presiden menegaskan Zulkifli Hasan diberikan mandat sebagai Menteri Perdagangan.
Salah satunya harus mampu menurunkan harga minyak goreng.
Dari 14.000 atau di bawahnya.

dan juga dari lima belas ribu dolar